Lu tadi pagi nyerempet ibu-ibu kan lu ada bobek satu.
Abang masih sibuk, masih nyari motor yang rempet.
Pur, sorry ya, lu turun sini aja.
Dari Pak Jokowi.
Terus gue ke pangkalannya gimana?
Jak, Jak.
Rumah deket aja pakai dijemput.
Kamu ngapain jalan kaki di sini?
Ditinggal ojak, habis nyari motor yang nyerempet orang.
Terus kenapa dia nggak nganterin lagi ke pangkalan?
Dia harus pulang ke rumahnya.
Abang tadi lagi sibuk ngejar yang nyerempet orang.
Abang mau cerita malah didiemin.
Emang abang mau cerita apaan sih?
em belum naik
Lu tadi pagi nyerempet ibu-ibu kan lu ada bobek satu.
Panggil orang tuanya.
Anaknya, Pak, tadi pagi habis nyerempet orang.
Siapa yang keserempet, Pak?
Gang Rawa Bebek 1.
Enggak, tapi saya udah bawa ke puskesmas.
Bapak mau ke rumahnya?
Saya pasti bertanggung jawab.
Dityo, kamu di rumah saja.
Lama sih, tapi nggak kerasa kok.
Eh, makan mie ayam yuk.
Kan kemarin nggak jadi.
Biar nggak ditelepon ibu kamu.
Ojek, Neng Bunga.
Gak usah, Om.
Mau jalan kaki.

Tis pakai ditanya.
Ya jelas milih jalan kaki lah.
Silakan duduk, Bang.
silakan duduk bang
Cuma ini yang bisa Abang bawakan sebagai oleh-oleh buat Mai.
Kacang almond keju.
Mai kan senang cemilan kacang-kacangan.
Tapi kan itu dulu.
Udah lama banget.
Bang Herman juga suka kan?
Kita kan cuman.
Jajanan itu, ya kan.
Sehingga makan pun.
Ini rumahnya, Bang.
Bapaknya bocah yang rempet ibu.
Tadi yang menyerempet ibu anak saya.
Saya datang ingin menjenguk.
Sekalian ongkos ganti rugi berobat, Bu.
Rasanya sudah lama sekali kita tidak ngobrol berdua seperti ini.
Kan baru beberapa hari yang lalu, Bang.
Ya, baru beberapa hari. Kok rasanya sudah lama sekali ya?
Abang masih ingat dulu setelah kita pulang sekolah.
aku masih ingat
Sampai jumpa.